Penghuni asrama karyawan di Kelurahan Kepuh, Kecamatan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten,
Pada Sabtu dihebohkan oleh kemunculan seekor ular kobra yang berada di dalam sebuah toilet.
Proses evakuasi berlangsung alot sebab hewan melata itu sempat melakukan perlawanan.
Dengan menyemburkan bisa beberapa kali.
Tak berlangsung lama, ular sepanjang 2 meter itu akhirnya dapat dievakuasi oleh petugas.
Diduga satwa liar itu datang dari hutan yang tak jauh dari bangunan.
Dan hendak mencari tempat hangat usai hujan mengguyur wilayah tersebut.